Seiring kembali normalnya aktivitas warga Jakarta pasca libur Lebaran,
Produksi sampah yang dihasilkan warga juga meningkat.
Tercatat di angka 1.300 ton sampah per hari pada Hari Raya Idul Fitri.
Lalu kini volume sampah yang dihasilkan warga ibu kota kembali mencapai 7.000 ton per hari.
Salah satu indikasi berakhirnya masa libur Lebaran di Jakarta adalah mulai meningkatnya volume sampah.
Di LPS Kecamatan Pancoran, Jakarta Selatan ini misalnya, volume sampah dari 6 kelurahan berangsur meningkat.
Jika pada masa libur Lebaran lalu hanya sekitar 2-3 truk pengangkut sampah yang beroperasi.
Sejak Senin 25 Juni kemarin, pengangkutan sampah sudah membutuhkan 9 truk sampah.
Namun, volume ini belum dianggap normal.
Dalam kondisi normal, dibutuhkan sampai 20 truk untuk mengangkut sampah dari lokasi ini ke UPST Bantar Gebang.
Para pengangkut sampah ini mengakui peningkatan volume sampah rumah tangga sudah mulai terjadi sejak hari Minggu 24 Juni lalu.
Jadi pada saat hari Minggu itu saya kan pertama narik sampah, habis Lebaran itu hari Minggu, sampahnya banyak.
Karena hari Minggu itu saya bisa mencapai tiga gerobak ya.
Kalau mungkin nggak capek bisa 4 gerobak karena saya udah nahannya udah capek, udah lelah gitu.
Peningkatan volume sampah masuk ke UPST Bantar Gebang mencapai puncak pada hari kelima.
Setelah Idul Fitri dengan total sampah masuk mencapai 7.000 ton per hari.
Kalau saat ini keadaan volume sampah yang masuk atau ritase sampah yang truk sampah yang masuk sudah normal.
Jadi memang ada di angka sekitar 6.500 sampai 7.000-an ton sampah yang masuk perharinya.
Dengan ritase kendaraan itu sekitar 1.200 hingga 1.300-an truk perharinya yang masuk ke TPST Bantar Gebang ini.
Riuh aktivitas pemulung dan bongkar sampah di 4 titik buang Bantar Gebang.
Juga menandakan produksi sampah warga Jakarta kembali normal.
Yogi Tujuliarto, Bekasi.